Hari ketiga pelaksanaan operasi Zebra, selain menindak para pengendara yang melanggar lalu lintas di Jalan Ahmad Yani, Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Petugas kepolisian menangkap seorang mahasiswa yang kedapatan membawa narkotika jenis ganja di dalam rokoknya.
Kecurigaan petugas kepolisian Satwil Lantas Polres Jakarta Pusat terhadap mahasiswa ini ternyata membuahkan hasil.
Setelah melakukan pengecekan, petugas menemukan satu linting ganja bekas pakai di dalam bungkus rokoknya.
Mahasiswa yang mengendarai motor dengan plat nomor B3557 TSW ini melaju dari arah Rawamangun menuju Cempaka Putih.
Panik melihat operasi zebra yang dilaksanakan polisi, mahasiswa tersebut membuang benda mencurigakan.
Setelah diperiksa, ternyata berisi satu linting ganja bekas pakai.
Saat ini mahasiswa tersebut telah dibawa ke Polsek Cempaka Putih untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Selain menangkap mahasiswa tersebut, petugas kepolisian juga menindak puluhan kendaraan roda 2 yang melanggar lalu lintas.
Seperti masuk
Jalur cepat, tidak membawa kelengkapan surat, dan tidak menggunakan helm.
Saat kita melaksanakan penindakan, ada salah satu pelanggar sepeda roda 2 yang kita tangkap kelihatan panik saat kita periksa.
Ternyata pada saat diperiksa, si pelanggar melempar salah satu litingan.
Ternyata pas kita periksa, ternyata lintingannya lintingan ganja.
Ya. Setelah itu baru kita amankan.
Tadi kita amankan bawa ke Polsek Cempaka Putih.